Rekayasa arus lalu lintas selama kejuaraan dunia F1 Powerboat 2023 di Kabupaten Toba, Sumatera Utara menyebabkan banyak aktivitas warga Balige terganggu.
Mereka pun mengeluhkan kebijakan yang hanya berlaku bagi masyarakat.
Sementara masih ada sejumlah pejabat yang tak mematuhinya.
Yang tidak enak ketika kita melihat bahwa pejabat yang terhormat naik mobil, wow, itu marah kan.
Kita rakyat disuruh jalan, tidak boleh masuk, tapi kemudian mobil apa bedanya?
Apa you bayar pajak lebih besar dari kami? Apa hanya Anda yang punya negara ini?
Ya, entah apa pun bahasanya, tapi lu tidak adil.
Saya udah dari Olimpiade 2000, Australian Open, di sepak bola kegiatan-kegiatan internasional dunia.
Itu jalan itu buat rakyat supaya rame.
Untuk tahun depan, tahun mendatang, panitia ini lebih melihatlah.
Banali baik.
Kalau kali ini saya rasa mereka gagal.
Keluhan juga disampaikan sejumlah penonton.
Salah satunya yang datang dari Jakarta.
Keluarga Mustafa Saragi meski membayar tiket 400.000 per orang di tribun,
Mereka harus menonton di tempat terbuka yang panas.
Acaranya sih bagus ya, cuma kita datang jauh-jauh dari Jakarta.
Kurang senang lihat tempatnya, Pak.
Ini kan bukan luar negeri, seperti saya pernah nonton di Mandalika.
Enak gitu ya.
Kalau kita di Argentina itu kan memang sana sejuk ya.
Dikasih podium seperti ini pun kita mau.
Kalau di Indonesia seperti ini, apalagi Balige panas.
Lebih panas daripada Jakarta tahu.
Kritik warga dan penonton pada kejuaraan dunia F1 Powerboat 2023 di Danau Toba itu
Diterima Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Ia berjanji akan melakukan perbaikan pada kejuaraan tahun depan.
Salah satu yang menjadi evaluasi adalah pengaturan lalu lintas.
Karena kita belajar waktu di MotoGP.
Waktu di kegiatan seperti G20 juga.
Kami mengalami kendala yang sama dan sudah diantisipasi.
Usai penyerahan hadiah pada para pemenang,
Aktivitas masyarakat kembali seperti sebelum dilakukan.